Artis Boy William Rabu pagi akhirnya memenuhi panggilan penyidik Subdit Siberkrim.
Boy William yang datang didampingi kuasa hukumnya langsung memasuki ruang pemeriksaan.
Ia diperiksa sebagai saksi dalam kasus pembobolan kartu kredit milik orang lain.
Atau carding yang dilakukan perusahaan jasa travel tiket kekinian.
Pemeriksaan ini dilakukan selama kurang lebih 5 jam dengan 30 pertanyaan.
Penyidik ingin mendalami peran Boy William dalam kasus ini.
Apakah yang bersangkutan mengetahui dan ikut terlibat dalam kejahatan pembobolan kartu kredit?
Ataukah hanya sebagai endorse perusahaan jasa travel saja?
Dari hasil pemeriksaan sementara, Boy William diketahui merupakan endorse perusahaan jasa travel.
Dan sudah mendapatkan fasilitas tiket pesawat pulang pergi dan kamar hotel di Paris, Prancis.
Sebelumnya, Polda Jatim telah memeriksa beberapa publik figur.
Di antaranya Giselle Idol, Awkarin, Tyas Mirasih, Ruth Stefani, Sarah Gibson, dan terakhir Boy William.
Dari beberapa artis ini masih tersisa satu artis yang belum diperiksa, yakni Jessica Iskandar.
Kasus kan sudah lama ya, karena ada masa pandemi dan lain-lain.
Baru saat ini bisa dimintai keterangan terkait dengan keterangan saksi.
Polda Jatim menangkap tiga pelaku kasus ilegal akses pembobolan kartu kredit.
Yang telah ditetapkan menjadi tersangka.
Pelaku yang ditangkap diketahui bernama Sergio Condro, Mira Deli Ruby, dan Farhan Darmawan.
Hasil pengembangan, satu orang lagi ditetapkan sebagai tersangka, yakni Meliana Kurniawan.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.